Bonceng Neng, bukan muhrim. Ya, ya, ya.
Kasih tahu arahnya ya.
Ke arah sana, Bah. Ya, ayo, ayo.
Telepon Reva, suruh Reva.
Dia sekarang. Telepon. Teleponnya di kamar.
Mas telepon dia.
tak buat lo

Tapi muka kamu lucu tuh tadi pas ada tikus. Kamu tuh gimana sih? Udah tahu aku tuh.
Takut sih depan parkir. Yaudah kalau gitu kamu tunggu di sini ya. Aku harus ke dalam.
Aku harus rekam buat bukti ke kantor polisi, ya. Enggak. Kita harus pergi.
Barangan. Soalnya kan kamu tahu, aku itu kaget ngeliat tikus kecil. Gimana kalau aku ntar ngeliat tikus besar yang
Kalau misalnya aku teriak kenceng banget, siapa yang nutup mulut aku?
Bakal ketahuan ya. Yaudah, kamu ikut aku tapi hati-hati.
Jalan jangan nabrak-nabrak. Udah. Aman, Bang? Ada apa? Aman.
Bener aman? Gak ada apa-apa. Pak, maaf, ada apa ya, Pak ya? Gak ada apa-apa. Bagaimana motornya? Silakan Pak, dilihat.
Lihat-lihat lagi. Iya ya Pak. Ya. Kilometernya masih sedikit.
Mendingan lo pergi dari sini. Lapor polisi ya.
Enggak. Gue gak mungkin ninggalin lo sendiri.
Ntar kalau kenapa-napa gimana?
Gak ada waktu untuk berdebat lagi.
Mendingan lu pergi dari sini ya.
Woi.
Jangan kabur lo.
Lex, sepertinya serius, Lex.
Sepertinya saya suka motor yang ini, Pak.
Sebaiknya transaksi ini kita lanjutkan besok.
Gue ada urusan lagi.
Sekarang.
Sekarang lo ikut gue.
Sekarang berani macem-macem sama gue lu ya.
Awewe bukan emak kamu?
Ibu saya perempuan, Bah. Ah.
Makanya jangan berani sama perempuan atuh.
Perempuan itu harus disayang, nggak boleh disakiti.
Udah, sini sana.
Budak ngora zaman sekarang eh.
Beraninya sama awewe.
Gak malu kamu.
Lain kali minta sunat dihabisin aja.
Kalau berani sama cewek. Eh, Neng, kamu tidak apa-apa? Gak apa-apa.
Neng, aduh, punten. Kenapa?
Neng, udah Neng, kalau tidak apa-apa sebaiknya Neng pulang aja, ini sudah malam.
Tidak baik perempuan sendiri jalan-jalan malam-malam, udah sok.
Abah sebenarnya inget gak sih sama aku?
Sahabatnya anak Abah, Raya.
Anak Abah yang Raya itu loh, ini aku Reva.
Saya udah tua gitu.
Hah? Makanya saya tua.
Ah, perasaan saya belum punya anak. Coba lihat KTP.
Wah, kolot oke saya ternyata ya.
Wah, Neng. Wah, kayaknya ada masalah yang lumayan serius nih diingatan Abah.
Saya udah tua gitu ya. Udah terkena penyakit lupus, lupa usia.
Benar ini.
Oh iya, Bah. Masalah ini kita bahas nanti aja.
Tapi sekarang aku butuh banget bantuan Abah.
Soalnya teman aku lagi ada yang dikeroyok sama kawanan orang jahat, Bah.
Aku butuh bantuan Abah.
Hah? Kenapa nggak bilang dari tadi atuh bantuan atuh.
udah abah aku bonceng sekarang
Eh, jangan, jangan, biar saya bonceng Neng, bukan muhrim.
Kasih tahu arahnya ya.
Ke arah sana, Bah.
Reva gak mau angkat telepon dari Mas Adriana.
Ke mana tuh si Boy sama Reva ya?
Iya nggak ya?
Kok bisa sih Boy kamu suka sama Reva?
Tapi kenapa juga sih gue masih mencintai Boy?
Jelas-jelas ada Mas B.
Be atau Boy?
Ya jelas Boy lah.
Buta gue kalau B.

kalo dia pernah tikar

Aku mau kamu gak perlu.
terima kasih shayko
Juga ya. Tapi Mon, aku makasih banget loh kamu udah care sama aku sama Abah.
Tapi aku gak mau.
Kamu balik lagi kayak dulu, beranda lagi, brutal lagi, please.
Apa pun yang terjadi sama aku, sama Abah.
Aku mau kamu tetap jadi.